Papa, Mama, sama Nino datangnya ke sini barengan.
Kami baik, Sa.
Ya, Mama juga baik.
Kan Om Baik udah baik nolongin aku.
Jadi aku kasih.
Hati aku buat Om Baik.
Hari ini acara tasyakuran Andin.
Beda kandungan Elsa dan Andin kan gak jauh.
Seharusnya Elsa juga masuk usia 4 bulan kehamilannya.
Dia ada dalam sel tahanan.
Udah ketemu dompetnya?
Belum ketemu juga.
Aduh, kamu apes banget ya, Ren.
Tapi kemudian kamu ikhlasin aja.
Siapa tahu Allah akan kasih rezeki kamu yang lebih dari yang kemarin-kemarin.
ya ma insya allah

Tapi aku seharian ini jadi ribet.
Soalnya tadi ngurusin pemblokiran ATM.
Sama kartu kredit, ma.
Oh iya juga.

Ya udah kalau gitu kita jalan-jalan aja yuk.
Biar mama yang traktir kamu sekarang.
Biar kamu gak stres.
Tapi nggak bisa, Ma.
Aku pulang ini buat siap-siap.
Karena nanti jam 4 sore itu ada acara tasyakuran, Ma.
Di rumah Pak Al.
Jadi untuk acara 4 bulanan kehamilan Bu Andin.

oh udah empat bulanan
Aja ya, Ren.
Yaudah, aku siap-siap dulu ya, Ma.
Ya udah kamu siap-siap deh.
Kok datangnya ke undangan.
Gak tasakuran.
Mama kan pengen lihat banget kamu tuh nikah.
Mama juga pengen banget.
Punya cucu dari kamu, Ren.
Dengan Ibu Catherine? Iya.
Aduh, ganteng banget kamu, Ren.
Apalagi pakai baju kayak gini, keren.
Ya iyalah, Mama kan muji anak sendiri ya nggak apa-apa.
Siapa dulu mamanya? Mamanya aja cantik.
Kalau gitu aku jalan ya, Ma.
Ini jamnya ketinggalan gimana sih?
Masih muda udah jadi pelupa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Surya, selamat datang.
Terima kasih, Bu Rosa.
Pak Surya, pertama-tama saya mau.
Mengucapkan rasa prihatin.
Atas apa yang menimpa Bu Sarah.
Terima kasih, Bu Rosa.
Ya, Pak Surya.
Jangan khawatir, Pak Surya.
Kami sudah menerima dan sudah memaafkan.
Aku juga kangen.
Kok kamu bisa di sini?
Tahu alamat kamu dari sini.
Aku nemuin obat kamu di restoran Kilimanjaro.
Terus sorry ya, aku buka dompet kamu, nemu KTP kamu alamatnya di sini.
Jadi ya udah deh aku mau balikin.
Tadi pegawai restoran bilang kalau ada perempuan yang nemuin dompet saya.
Oke, alhamdulillah. Makasih ya.
Kamu udah repot-repot datang sini buat nganterin dompet ini ke saya.
Santai aja, kamu juga pernah kan nolongin aku?
Iya, saya mau ke rumah bos saya. Ada acara di rumahnya.
Bos kamu tuh Kak Al.
Kok kamu tahu?
Tadi sempat.
Ketemu sama Kak Al sama Mbak Andin di rumah sakit.
Terus ya bilang katanya.
Ada tasyakuran di rumahnya Kak Al sama Mbak Andin.
Jadi kamu kenal mereka?
Iya, kebetulan Kak Al itu sahabatan sama kakakku, Kak Angga.
Jadi aku kenal.
Kamu adeknya Pangga.
Dunia ini sempit ya.
Tadi Mbak Andin bilang sih katanya aku diundang, cuman ya.
Ya udah, kamu diundang juga ya? Bareng aja sama saya. Bareng. Iya, kalau kamu mau sih. Boleh. Yuk. Ya. Thank you. Sama-sama. Randy sama
And you, my son, you look handsome. Thank you, Ma. And you, calon cucu Oma. Oma udah gak sabar mau ketemu kamu. Sehat-sehat ya sayangnya. By the way, sebelum tasyakuran.
Moment akan jadi kenangan kalian dan juga anak kalian nanti ya. Ayo, Mas. Yuk. Din.
Warna ini, aduh. Terima kasih banyak, Pak. Permisi, Pak Al, Bu Andin.
Kita foto dulu ya.
Senyum. 3, 2, 1. Sini sayang, foto. Aku ikut foto ya. Iya, yuk kita foto ya. Siap ya, senyum ya. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ma, Pa, kita ikut foto yuk. Oke, mari Pak Surya.
Randy lagi. Pasti Ayang Kiki bakal.
Campur-campur lagi dah. Terkoyak lagi dah hati Uya.
Lihatnya. Pak Randy sama cewek.
Di ruangan keluarga. Makasih ya. Yuk. Kayaknya perempuan itu.
Pernah ketemu ya? Iya bener. Itu kan yang
by the way sebelum tasya kurang kalian foto foto dulu ya
Mana lagi yang harus menjadi cobaan dalam cinta kita?
Makasih banyak, Pak Randy. Kalian kenapa bisa bareng datangnya? Iya Pak, jadi dompet saya kemarin ketinggalan di.
Waktu saya meeting. Dan Catherine yang.
Kita barengan, Pak. Ya nggak apa-apa, saya kan memang undang.

Silakan Pak Ustadz. Silakan.
Kita baca doa berdua ya. Kita doakan, kita berdoa untuk anak.
Soleha. Jadi anak yang bahagia.
Ini semua karena salah mama.
Kamu harus jadi anak yang baik.
Jangan kayak mama ya, Nak.
Kamu sehat-sehat ya.
Kita mulai sekarang ya. A'udzubillah.
Mama minta kamu harus selalu hati-hati ya sayang ya.
Papa sama mama akan selalu ada buat bantu kamu.
Aku meminta tolong satu hal.
Aku minta papa dan mama.
Antarin aku ke suatu tempat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sore hari ini kita bisa berkumpul di rumah Bapak Aldebaran Alfahri.
Di acara kegiatan 4 bulan kehamilan Ibu Andini Karisma Putri.
Sebagai bentuk rasa syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Yang di mana pada 4 bulan kelahiran ini.
Allah telah memberikan amanah kepada keluarga Al-Fahri.
Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan.
Kelancaran dan kemudahan dalam persalinan nanti.
Marilah kita bersama-sama.
Membacakan doa-doa untuk janin.
Yang berada dalam kandungan Ibu Andin.
Juga membacakan surat.
Surat dalam Al-Quran.
Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran nanti,
Allah memberikan rizki yang berkah.
Dan terutama anak yang soleh.
Marilah kita mulai, Pak Al.
Silakan Pak Ustadz.
Summa ila jamil awliya.
Hadrata Qutub Rabbani.
Syaulillahi lahum al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
Alhamdulillahirabbil.
Amin. Pembacaan doa yang tadi disampaikan oleh kita semua, semoga Allah memberikan, mengkabulkan dan memberikan keberkahan untuk kita semua, terutama untuk janin yang berada di dalam kandungan Ibu Andin.
Kami ucapkan selamat kepada Bapak Al, Pak Aldebaran dan Ibu Andin juga keluarga. Semoga Allah memberikan kelancaran dan kemudahan nantinya dalam persalinan. Amin.
Sesuai dengan hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatih.
Jadi setiap orang yang dilahirkan itu adalah seorang pemimpin, yang di mana Pak Aldebaran ini adalah seorang imam di dalam keluarga.
Mudah-mudahan dengan menginjak 10 bulan perkawinan, Pak Aldebaran ini diberikan kekuatan, terutama akan menempuh bahtera hidup yang lebih dahsyat lagi nantinya insya Allah.
Dan mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan, Allah memberikan kelancaran.
Alhamdulillahirabbil alamin. Mungkin itu saja dari kami ya.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Allah, aku kepikiran Elsa ya Allah. Gimana kondisinya ya?
Apa dia dan mama juga mengadakan tasyakuran di sana?

Sabar ya.
Mama yakin kamu pasti bisa ngelewatin ini semua, Nak.
Mama yakin. Mama tahu kamu anak yang kuat.
Mama akan selalu ada di samping kamu.
Makasih Mama selalu ada buat aku, Ma.
Mama selalu tahu apa yang aku butuhkan.
Mama gak sabar ketemu sama calon cucu mama.
Mama pengen ngeliat.
Kamu harus selalu sehat ya.
Kamu harus pikirin. Ada anak di dalam kandungan kamu.
Ada bayi yang sangat menggemaskan.
Ya sayang. Iya, Mama.
Ada tamu.

Akhirnya Nino jenguk aku, Ma.
Akhirnya Nino juga.
Ada apa Nino jenguk Elsa?
Aku temuin Nino dulu ya.

Aku udah denger kabar dari papa soal kamu.
Kamu tahu aku sedih banget, sayang.
Gak bisa tidur mikirin kamu terus.
Tapi kamu gimana sekarang keadaannya?
Kamu baik-baik aja kan, sayang?
Andai aja aku nggak di sini, aku pasti udah nemenin kamu, ngerawat kamu, jagain kamu, sayang.
Barusan aku tasyakuran loh sama mama.
Anak kita.
Aku udah tahu semuanya.
Aku sudah tahu.
Kalau Rena adalah putri kandungku, Elsa.
Andin sudah cerita semuanya.
Kamu udah fitnah Andin.
Kamu pengaruhi aku.
Kamu udah pisahin aku dari Andin dan juga putriku.
Gak pernah ketemu orang sejahat.
Om.
Aku.
Aku udah mau kenal kamu lagi, Elsa.

Aku sama sekali nggak mau kenal orang sejahat kamu.
Kamu.
Aku datang ke sini bukan untuk jenguk kamu.
Bukan untuk ngasih perhatian sama kamu.
Aku datang ke sini untuk menegaskan Elsa.
Kalau ini terakhir kalinya kita ketemu.

Dan aku udah gak mau kenal lagi orang macam.

nino jangan pergi nino
Kamu emang gak mau ketemu?
Kita tunggu aja sampai dia lahir.
Aku janji aku akan berubah, Nino.
Kamu tolong jangan ganggu Nino lagi ya.
Dan belajar untuk nggak bohong lagi. Maaf Elsa. Udah.
Udah, ya. Tolong, Pak, tolong, Pak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.